Testing PCR COVID-19 cenderung mengalami penurunan pada akhir pekan dan libur nasional.
Hal ini lantaran laboratorium dan fasilitas kesehatan di mana masyarakat dapat melakukan pemeriksaan swab test tidak beroperasi.
Padahal testing merupakan salah satu upaya penting dalam menanggulangi penyebaran COVID-19.
Kita memang melihat ada tren yang kita lihat di mana di weekend ini cenderung menurun jumlah pemeriksaannya.
Hari Sabtu Minggu terlihat agak turun, nanti naik lagi Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat agak turun sedikit lagi.
Di hari Sabtu Minggu.
Nah, itu memang disebabkan karena tidak semua lab itu bisa buka 24 jam, tidak semua.
Jadi memang, dan kalau misalnya swasta, apakah kita bisa maksa? Kalau harus buka dong 24
Namun untuk sejumlah wilayah seperti Jakarta masih bisa ditemukan laboratorium yang buka pada akhir pekan dan libur nasional.
Seperti laboratorium yang berada di kawasan Kemang, Jakarta Selatan ini.
Jumlah permintaan tes jelang libur panjang seperti saat ini malah meningkat dua kali lipat.
Melihat permintaan tinggi dari masyarakat untuk melakukan testing, laboratorium ini terus membuka pelayanan pada tanggal 24, 25, 26, 29, 30, dan 31 Desember, serta tanggal 1 dan 2 Januari 2021.
Selama musim liburan ini dan akhir tahun ini, jumlah pemeriksaan atau permintaan pemeriksaan PCR dan antigen cukup meningkat tinggi.
Jadi yang biasanya kami periksa dalam sehari 1.000.
Sekarang.
Bisa sampai.
sekarang bisa sampai seribu
Ribuan orang dalam satu hari yang kami periksa.
Ya, ini benar-benar peningkatan yang cukup tinggi untuk pemeriksaan PCR di Jakarta.
Sementara itu, menurut Ketua Bidang Data dan Teknologi Informasi Satgas Penanganan COVID-19 Dewi Nur Aisyah,
Pemerintah daerah sebaiknya memberikan insentif bagi pekerja laboratorium agar kapasitas testing tidak menurun pada akhir pekan dan libur nasional.
Jika memang ada regulasi atau dari pemerintah daerah memiliki support, misalnya diberikan insentif.
Makanya salah satu hal yang juga kita bahas di Satgas adalah
Harus memberikan insentif untuk orang yang bekerja di luar jam kerja.
Terutama laboratorium itu. Oke.
WHO menetapkan standar testing dilakukan untuk 1.000 orang per 1 juta penduduk setiap minggu.
Hingga saat ini, Indonesia belum bisa mencapai target tersebut sehingga diperlukan upaya lebih keras untuk meningkatkan upaya testing.